Profesor SS yang saat ini sedang diproses sebagai tersangka.
Kira kami sekarang sedang berproses untuk melakukan penelusuran.
Atau misalkan anak anak indo kan main bola ya bu ya.
Bagi sebagian korban gempa Cianjur.
Kalau keluar itu mesti saya kepikiran, mendingan gini aman.
Waduh. Dari sekian banyak alasan ya. Kelabang tapi yang gigit. Iya.
Tapi kita juga punya banyak tim yang sebenarnya base di lapangan.